Dan sudah bergabung melalui sambungan Skype dengan dokter spesialis kejiwaan Satiraja Sitanggang dalam sesi Pakar Menjawab.
Ya, selamat pagi dokter. Semua kalangan ini tampaknya terkena dampak COVID ya, tidak hanya karena faktor ekonomi, tapi juga karena kejenuhan rutinitas sehari-hari di dalam rumah.
Nah, cara untuk mengenali stres ini seperti apa, dok, untuk mengenali ciri-cirinya itu?
Mengenai ciri-ciri stres ya, Mbak ya. Oke, sebenarnya kan kalau situasi sekarang ini.
Stres itu terjadi karena adanya perasaan insecure, terancam gitu ya dengan situasi yang terjadi sekarang ini.
Jadi semua orang seluruh dunia juga merasakan hal yang sama. Sebenarnya itu hal yang masih wajar dan manusiawi.
Bahwa kita merasa ada sesuatu yang tidak nyaman, membuat kita tidak nyaman, sehingga kita terdapat reaksi secara psikologis gitu.
Cuma sekarang adalah bagaimana kita menyikapinya.
Kadang-kadang ada dua.
Memang cara yang pertama, apakah kita reaktif? Yaitu reaktif itu kita langsung, impulsif.
Segala sesuatu kita nggak mikir dulu, langsung bersikap atau bertindak sesuatu yang kadang-kadang ya berlebihan.
Seperti yang kemarin sempat panic buying atau dan sebagainya.
Yang kedua kita responsif.
Responsif adalah bagaimana kita mengukur segala sesuatu, memikirkan dulu dengan baik.
Kadang-kadang ciri stres itu adalah ketika.
Kita tidak mampu untuk mengendalikan emosi kita gitu loh.
Jadi segala sesuatunya itu hanya berdasarkan emosi, tidak lagi berpikir secara logika.
Dan emosi yang muncul itu ya, yang sering adalah bisa jadi misalnya tidak bisa tenang, gelisah.
Dan juga mungkin gangguan tidur, ketegangan, segala macam, mudah emosi atau irritable.
Itu yang mungkin bisa tanda-tanda orang yang mengalami kondisi stres.
Gitu mbak.
Iya dok, kalau tadi ada informasi terkait dengan paparan berita-berita ya.
Terkait dengan COVID yang banyak beredar.
Salah satunya selain tadi kejenuhan karena aktivitas yang hanya di rumah saja seperti itu.
Apakah memang kita masih tetap mungkin buat warga yang tidak bekerja di dunia media seperti kami,
Masih tetap membutuhkan informasi tersebut, lalu bagaimana memfilternya?
Sehingga juga tidak terprovokasi dan menjadi emosi, dok.
Oke, satu hal yang mungkin perlu kita ini kan kita lakukan adalah kita mengambil data atau informasi.
Dari sumber informasi yang terpercaya.
Kalau memang di Indonesia kita punya dari Kementerian Kesehatan atau dari BNPB ya.
Tentang bagaimana data yang terakhir gitu.
Dan sering kali yang terjadi adalah kita lebih mempercayai data-data yang beredar di WhatsApp group atau Facebook.
Yang sebenarnya yang nggak terlalu bisa dipercaya validitasnya.
Jadi pertama yang perlu kita pegang adalah informasi dari sumber yang terpercaya.
Seperti dari pemerintah maupun dari lembaga yang memang sudah ditentukan sebagai ofisial.
Yang memberikan data terhadap kondisi COVID ini gitu.
Jadi dan memang perlu kita lakukan juga apa namanya?
Maksudnya kita lakukan suatu pengurangan informasi yang memang tidak perlu gitu.
Jadi kalau misalnya kita tiap jam mau melakukan cek.
Di handphone atau media sosial, mungkin kita bisa lakukan pengurangan.
Pagi, siang, malam, seperti itu.
Jadi tidak terlalu perlu sering untuk membuka-buka media sosial seperti itu.
Betul, jadi nggak harus 24 jam juga ya.
Harus lihat, harus menjadi orang yang terupdate di dunia begitu ya, agar tidak ketinggalan berita.
Nah, dok, ini terkait juga emosi tadi kan Anda katakan reaktif dan juga responsif.
Tapi ada juga nih emosi katanya bisa dipicu karena meningkatnya hormon kortisol dan pola makan nih.
Benar nggak sih, dok?
Karena memang kortisol itu hormon stres.
Jadi yang tadi saya bilang, jadi di otak kita itu ada pusat stres atau ketakutan ya.
Nama amigdala di tengah otak gitu.
Jadi itu yang tadi saya bilang yang shortcut.
Ketika ada stresor atau kita merasa terancam, ketika itu tertrigger,
Semua aspek di tubuh kita akan tertrigger juga.
Termasuk adalah hormon di kortisol yang berasal dari kelenjar adrenal atau ginjal.
Nah, kortisol ini ketika terlalu banyak, itu akan mempengaruhi seluruh aspek di tubuh kita termasuk otak kita.
Otak kita jadi lambat, jadi gampang terpengaruh.
Susah untuk melakukan analisis atau bagaimana kita menyikapi segala sesuatu dengan baik gitu loh.
Nah, kortisol ini juga sebenarnya secara umum itu bersifat baik.
Itu membantu kita ketika kita daya tahan tubuh kita.
Ketika misalnya gula kita rendah, kortisol ini justru membantu supaya kita tetap.

Ketika kondisi kortisolnya terlalu banyak.
Akibat stres itu yang berdampak buruk.
Kita jadinya bukannya tenang malah lebih agitatif atau gelisah seperti itu, Mbak.
Lalu dengan pola makan itu ada kaitannya seperti apa, dok?
Pola makan kaitannya adalah dengan konsumsi karbohidrat dan gula.
Jadi ketika kondisi kita konsumsi gula yang tinggi.
Kortisol kita akan semakin tinggi.
Jadi diharapkan ketika kita misalnya puasa ini ya.
Makanya yang memang seimbang mestinya pola makan sehat.
Jadi sebaiknya hindari yang konsumsi gula atau karbohidrat yang terlalu tinggi.
Jadi secukupnya saja gitu.
Iya, karena kan kalau orang mengira, termasuk saya begitu ya.
Sangat suka mengkonsumsi gula yang manis-manis begitu.
Suka menekan emosi.
Tapi ternyata itu yang bisa memicu hormon.
Kortisol itu tadi ya?
Kalau terlalu banyak, Mbak.
Kalau memang masih sewajarnya ya wajar.
Karena memang kita dalam puasa ini kan perlu gula, perlu energi.
Gitu loh. Itu ketika kondisinya terlalu banyak itu berdampak buruk.
Kebalikannya yang muncul seperti itu. Iya.
Ini terkait dengan pola makan, dok, dan juga faktor internal ya.
Karena kalau tadi eksternal adalah bagaimana kita bisa memfilter informasi apa saja.
Kemudian bagaimana kita bisa menyikapi kondisi di lockdown seperti saat ini ya.
Lalu makanan nih, Dok.
Tadi kira-kira kandungan gizi ataupun jenis-jenis makanan tertentu.
Yang bisa direkomendasi oleh dokter untuk dikonsumsi kita untuk menekan kortisolnya tidak terlalu tinggi nih ya.
Sehingga kita juga bisa lebih woles gitu menjalani puasa dan juga menjalani di rumah aja seperti ini, dok.
Pertama mungkin pola hidup sehat yang paling utama ya.
Yang dianjurkan oleh pemerintah.
Yang tadi kita ketika di rumah saja, terus cuci tangan dulu seperti.

Makanan yang paling utama sekarang bagaimana kita.

Walaupun puasa, kebutuhan cairan 2 liter per hari itu harus terpenuhi.
Yang kedua, makan buah dan serat yang memang yang cukup.
Lalu tadi saya bilang, walaupun kita puasa kadang seharian, kita ketika buka puasa langsung kayaknya pikirnya gula, gula, gula gitu ya.
Tapi sebenarnya yang paling penting adalah kita cukup minum satu gelas, udah cukupkan dulu itu.
Lalu makannya nanti makan seperti biasa.
Jadi kita
Kalau memang pengen makan lagi ya dicicil gitu.
Jangan langsung sekali makan kayak lahap, apa, kayak kalap gitu loh.
Jadi dicicil aja kalau yang mau makan lagi, makan lagi nanti setelah berapa jam setelah buka atau seperti itu.
Jadi usahakan yang memang yang gampang dicerna oleh tubuh kita gitu.
Jadi karena ketika makanan-makanan itu susah dicerna, otomatis tubuh kita akan bereaksi agak lebih keras.
Itu berdampak juga ke seluruh tubuh seperti itu.
Oke, lalu dengan anak-anak gimana, Dok?
Ini kan juga mereka tidak bertemu teman.
Begitu ya, tidak bersosialisasi juga karena harus di rumah.
Apalagi kalau misalnya orang tuanya juga tidak memiliki waktu yang cukup untuk juga berkomunikasi dengan mereka.
Nah, ini gimana nih solusinya, dok?
Sebenarnya kan di rumah saja itu sekarang banyak efeknya ya.
Ada efek positif, ada efek negatif ya sebenarnya ya.
Sebenarnya kita mau lihat efek positifnya. Ketika selama ini orang tua sibuk kerja, anak-anak di rumah.
Itu bisa dimanfaatkan sebagai momen untuk kita kembali lagi rekonsiliasi, konsolidasi gitu di dalam rumah gitu ya.
Nah, jadi kalau memang selama ini kegiatannya fokus orang tuanya hanya di sini, ya mulai lagi untuk kembali menjalin komunikasi atau relasi dengan anak atau keluarga di rumah.
Lalu kegiatan-kegiatan yang bisa dilakukan adalah misalnya ada kegiatan-kegiatan yang bisa dilakukan bersama.
Misalnya permainan, board game, atau mengerjakan tugas tugas rumah tangga bersama-sama gitu.
Artinya situasi di rumah itu bisa juga kita ciptakan senyaman mungkin dengan situasi di keluarga kita gitu loh.
Jadi kalau selama ini kita kurang komunikasinya kurang atau kita memang karena orang tua sibuk, anak-anak juga sibuk dengan sekolah.
Ya ini saatnya untuk kita kembali menjalin lagi komunikasi yang baik seperti itu, Mbak.
Iya, karena takutnya nanti orang tuanya lagi sibuk update terus begitu ya informasi anaknya jadi dibiarin.
Nah, anaknya juga jadi stres sendiri kan jadinya.
Jadi memang harus diajak komunikasi ya dok ya?
Seperti apa dok cara untuk berkomunikasi dengan anak juga?
Sekarang sih banyak ya kegiatan yang bisa dilakukan yang fun ya, Mbak.
Kayak kegiatan misalnya permainan, board game atau apa gitu.
Ini bisa dilakukan sebenarnya bersama-sama.
Misalnya ya orang tua kasih waktu lah.
Jadi jangan terlalu sibuk dengan urusan sendiri gitu loh.
Jadi orang tua yang tahu selama ini bagaimana sih hubungan saya dengan anak saya di rumah gitu loh.
Sebenarnya ini kesempatan baik untuk.
Kita untuk kembali lagi menjalin komunikasi dengan anak.
Jadi permainan atau kegiatan bersama, masak mungkin, makan bersama, seperti itu.
Jadi bersih-bersih rumah bersama-sama bagi tugas.
Itu yang bisa kita lakukan.
Jadi hal-hal yang memang selama ini jarang kita lakukan bersama mulai lagi kita lakukan.
Seperti itu, Mbak.
Baik, Dokter Sakti, terima kasih sekali untuk perbincangannya kali ini ya.
Karena banyak insight positif terkait dengan kondisi emosi ini ya.
Dan kalau rekan saya kemarin sempat emosi, mudah-mudahan tadi bisa dapat pencerahan. Rilis begitu. Mungkin.
Ada tipsnya juga begitu kalau misalnya lagi emosi apa yang harus dilakukan, dok?
Tarik nafas dalam dari hidung, keluarkan dari mulut, ulang 10 kali.
Nanti kalau memang belum reda, pulang lagi satu set lagi.
Itu yang paling bisa dilakukan sebenarnya.
Dan pakai hitungan, ada hitungan begitu ya, tarik nafas.
10 detik. Tarik nafas dalam dari
tapi ada yang paling kita lakukan
Tapi ambil posisi rileks, Mbak, senyaman mungkin.
Karena kalau memang apa, Dok?
Karena kalau memang nggak rileks begitu ya?
Jadi maksudnya ambil, misalnya Mbak punya ambil posisi yang nyaman, duduk di mana.
Mungkin Mbak punya spot khusus di kantor atau di rumah.
Duduk di situ sambil tarik nafas dalam dari hidung, keluarkan dari mulut, ulang 10 kali.
Sampai-sampai mbak ini kalau perlu pakai aromaterapi atau apa untuk.
Rasa indra gitu loh.
Atau kalau pas malam sudah buka puasa, Mbak boleh misalnya ambil coklat tuh satu potong, masukkan di mulut sambil relaksasi.
Biarkan ininya lumer sendiri, rasakan teksturnya, apanya, rasanya, semua sampai Mbak merasakan lebih tenang.
Itu cara yang mungkin bisa dilakukan gitu.
Menarik sekali tipsnya.
Terima kasih dokter.
Lady mudah-mudahan gak cuma satu bisa satu bar sendiri.
Jangan sampai ya nanti tanpa terasa saya makan coklat terus begitu sampai satu bar coklat.
Terima kasih dokter buat perbincangannya pagi hari ini.